Keisha, kok nangis?
Tadi makan sama saya. Terus kayaknya sedikit tersedak gitu, Pak. Udah saya kasih minum sih, cuman masih nangis.
itu bukan pengacara saya si ammar mau apa di sini
Saya. Si Amar mau apa dia ke sini?
Saya ingin memberikan informasi kalau hari ini salah.
Satu pejabat setempat sedang datang ke lapas dan salah satu tujuan mereka ingin.
Menanyakan tentang remisi dari Ibu Elsa.
Pak Amar tahu dari mana?
Salah satu petinggi lapas mengabari saya.
Makanya saya datang ke sini untuk bicarakan langsung sama Pak Nino tentang.
Kabar gembira ini.
Apa jumlah tahanan di sini semakin banyak atau berkurang, Pak? Jumlah tahanan di sini memang
Semakin banyak. Karena sebagian tahanan yang ada di sini pindahan dari lapas.
Pinang Jaya yang kemarin terbakar. Oh ya, nanti saya ingin melihat siapa saja tahanan.
Mendapat remisi. Baik, Pak, nanti akan saya tunjukkan kepada Bapak.
Gue takut petugas makin marah. Mau istirahat, soalnya saya kepalanya lagi.
Saya minta soal kesehatan tahanan juga tolong diperhatikan ya.
Aduh, gue pusing itu karena mikirin soal Nino.
Ini pesanan makanannya, Mbak.
Keisha, kita makan yuk di sana yuk, mau nggak?
Aku punya makanan enak banget buat.
yuk taruhnya yuk
Saya akan berusaha untuk semuanya berjalan lancar.
Dan kalau tidak salah menurut perhitungan saya.
Dalam beberapa hari ini, Ibu Elsa akan segera keluar.
Ini berita yang sangat melegakan terutama buat istri saya.
Ini sesuatu yang berita paling bagus untuk hari ini.
Ya, mudah mudahan semua berjalan dengan lancar.
Ya, saya hanya tinggal mengurus satu lagi.
Ya, sedikit lagi untuk bisa mendapatkan remisi untuk Ibu Elsa.
Karena ya terus terang beberapa minggu terakhir ini.
Kalau saya perhatikan istri saya memang emosinya lagi nggak stabil.
Apalagi sejak dia komplain ke Pak Amar waktu itu.
Sekarang dia jadi takut kalau seandainya.
Kebalikannya kalau Pak Amar yang marah.
Sehingga nggak mau menghandle kasus ini.
Ya, saya bisa maklumkan itu, Pak.
Karena saya mengerti sekali.
Bukan hanya Ibu Elsa saja yang saya tangani kasusnya seperti ini.
Ya, sebagai pengacara kita harus bisa berdiri.
Melihat dari sudut persepsi masing-masing.
Baik itu dari terdakwa, korban, dan saya sendiri sebagai pengacara.
Tapi ini satu yang luar biasa karena ya.
Pak Amar dengan seprofesional ini masih mau menghandle kasus.
Padahal kliennya sendiri, istri saya itu udah kemarin membuat Anda tersinggung kurang lebihnya.
Sudah menjadi tugas saya, Pak.
Baik, kalau begitu saya rasa sudah cukup ya, Pak, ya.
Nanti saya akan update kan ke Bapak lagi segera.
Saya antar sampai ke depan.
Terima kasih, Pak.
Baik, Pak, kalau gitu terima kasih untuk waktunya.
Ya, terima kasih.
Mbak Catherine dan anak Pak Nino pergi ke pantry, Pak.
Makasih ya.
Oke, saya permisi ya, Pak.
Aku kan harus ke rumah sakit buat tes DNA.
Tapi masih ada meeting satu lagi. Keburu nggak ya?
Yang dalam.
Aduh, mana sih nih Mbak Sri katanya mau bantuin.
Kayaknya sekarang udah aman.
Pokoknya gue harus gagalin Nino ke rumah sakit buat tes DNA.
Apa pun caranya gue harus gagal.
Ini jadi memudahkan rencana gue.
Karpet belum kering.
Karset masih agak basah.
Siapa tahu ada bagian lain yang kena muntahan.
Itu kok itu mobil Pak.
Kebuka ya?
yang itu udah kelima
jadi ini udah kena
Hampir aja gue ketahuan.
Gue bisa ketemu Keisha dengan bebas.
Dan setelah rencana gue berhasil.
Nino pasti mengalami sesuatu.
Yang membuat dia gagal ke rumah sakit buat tes DNA.
Akhirnya gue bisa bernafas lega.
Di dalam parkiran kok kebut-kebutan.
Udah 5 tahun nih jadi karyawan PT El Nino.
Akhirnya lulus juga.
Kenceng banget tuh mobil.
Sampai jumpa lagi semuanya.
Dari tadi kamu sudah minta izin bolak-balik untuk telepon.
Tapi kan belum nyambung-nyambung teleponnya tadi.
iya saya emang udah minta izin tapi kamu belum nyambung nyambung teleponnya tadi
Kalau misalkan bukan masalah penting.
kalau misalkan bu

Dari tadi kamu gelisah.
Semenjak kamu ketemu suami dan anak kamu.
Ya justru itu, Bu.
Saya cuma pengen tahu keadaan anak saya.
Boleh ya?
Setelah itu saya janji deh, saya nggak akan minta.

Tapi dari tadi kamu sudah telepon Elsa.
Dan kalau saya izinkan lagi, ini bisa bikin tahanan yang lain jadi iri.
Saya cuma pengen tahu keadaan anak saya.
Baik, tapi tidak bisa lama ya.
Dan ini yang terakhir untuk hari ini.
Iya ya Bu, makasih banyak ya Bu ya.
Aku seneng deh bisa jalan-jalan sama Oma.
Iya sayang, kita udah lama banget ya.
Terakhir kita pergi bareng tuh sebelum Oma ke Penang ya.
Kira-kira.
Mama di kantor lagi ngapain ya?
Yang pasti sih mama kamu lagi kerja.
Terus mama juga gak tahu kita datang ke kantor buat kasih surprise ini.
Pasti mama kamu senang sekali ngeliat kita berdua datang ya.
Pasti mama seneng ya, Ma.
Kita dalam rangka apa?
Gak dalam rangka apa-apa sih, sayang.
Kan kita ngasih surprise itu nggak harus ada special occasionnya.
Lagi pula ngasih surprise itu.
Kita datengin mama ke kantor sebagai bentuk perhatian dan sayang kita ke Mama Andin.
Pasti mama senang lihat kamu datang ke kantor.
Tahu nggak, Oma?
Aku udah lama banget gak main ke kantor papa.
Oma juga udah lama sekali gak main ke sana.
Mama juga kangen main di kantor papa.
Tapi sayang, Dede Askara gak ikut, Oma.
Ya nggak apa-apa dong, kan tadi Askara juga lagi tidur.
Sekarang Rena pergi dulu sama Oma.
Next time kita bawa Askara, kita ajak ya.
Cici.
Lagi pula nih, Oma kan juga udah siapin makanan spesial untuk Mama Andin ya.
Oma, nanti aku yang kasih ya.
Yaudah kalau gitu udah ya, sekarang senyum ya.
Pinter cucu oma, nanti kamu yang ngasih ya ke mama ya.
Ini makanannya.
Ya. Nah gitu dong, pinter ketawa ya. Nih. Ada. A. Wah.
Papa pinter makannya.
Makasih banyak ya udah bantuin.
Gimana Keisha? Ada minta sesuatu atau apa gitu?
Enggak, dari tadi makan pinter ya.
Kita tadi pilih-pilih mau yang mana Keishanya ya.
Ya, habis ini saya masih ada meeting satu lagi kan ya?
Oh iya ya, ruangannya sudah disiapkan, tinggal panggil timnya aja.
Gak usah, gak usah. Gak apa-apa.
Eh, mau ke mana, Ceng? Makan dulu baksonya tuh.
Nih, kita cari lagi, cari lagi. Ada nggak ya?
Gak apa-apa, ntar saya hubungin divisi yang nanti buat meeting.
Kamu lanjutin aja.
Yah, bukannya Panino yang lanjutin.
Kan biar gue aja harusnya yang manggil orang-orang.
Papa kerja dulu ya sayang ya.
Om minum dulu ya.
Sekali lagi titip Keisha bentar.
Iya Pak, siap.
Ini mama papa ke mana sih?
Kok gak ada yang diangkat teleponnya?
Aduh, telepon siapa ya?
Bu Andin.
Kamu.
Ya, tapi Bu Andin.

Sengaja dengar kalau ban mobil Bu Andin.
Apa mau saya antar aja, Bu?
Gak usah, gak usah.
Pak Randy, makasih, nanti saya nggak mau ngerepotin.
Enggak, sama sekali nggak repot.
Gak apa-apa, saya antar aja, Bu.
Elsa nih, kamu nelfon dari lapas?
Papa mama gak ada yang bisa ditelepon.
Ada apa sih? Coba coba jelasin ke Mbak, kenapa?
Bu Andin kenapa ya?
Tadi Nino ke sini.
Terus dia bilang dia mau tes DNA nya Keisha.
Gue gak mau hubungan gue yang udah baik sama Nino hancur gara-gara tes DNA itu.
Makanya gue takut, Mbak, sekarang.
Lo tau kan hubungan gue sama Ricky itu sejauh apa?
Gue gak mau kalau Keisha itu bukan anaknya Nino.
Walaupun gue yakin Keisha itu anak Nino, tapi gue tetap harus antisipasi, Mbak.
Oke gini, kamu sekarang mau aku harus gimana?
Soalnya tadi Nino bilang abis dari kantor dia mau tes DNA Keisha.
Iya, terus kamu mau Mbak ngapain, Elsa?
Ya cegah dia lah, Mbak. Cegah dia buat tes DNA.
Maksud kamu sekarang?
Mbak, gue minta tolong, Mbak. Cegah Nino ya. Sekarang. Ya.
Elsa, waktunya sudah selesai.
Mbak, gue gak mau tahu ya gimana caranya lo harus cegah Nino.
Bu Andin, maaf kalau saya lancang. Apa ada yang terjadi, Bu?
Semoga Mbak Andin mau bantu gue. Gak ada yang bisa bantu gue saat ini selain dia.
Aduh, lagian kenapa sih mama sama papa gak bisa dihubungin?
Ya sudah, kamu yang tenang.
Gak mau disuapin?
Mau makan sendiri?
Nah, nih ya itu ada sayurannya loh. Nih.
Nih, aku bantuin, ntar kamu yang makan.
Sayang, aduh gimana nih? Apa bawa ke Panino aja ya?
Duh, gue harus gimana dong nih?
Ya udah deh, gue ke Panino aja. Takut Keisha kenapa-napa.
Yaudah, yaudah, yaudah sayang.
Ya udah, kita ke papa aja yuk, kita ke papa. Nggak mau.
Mudah-mudahan Keisha nggak sampai kelaparan.
Mudah-mudahan susunya Keisha cukup untuk menahan laparnya.
Saya harus cepat-cepat sampai ke sana nih.
Maaf Mas, bisa lebih cepat sedikit ya Mas?
Soalnya tadi anak saya bawa cucu saya ke kantor, dia lupa bawa makan siangnya.
Dan neneknya itu lagi sakit di rumah, makanya terpaksa dibawa ke kantor.
Tolong ya, Mas, ya.
Iya Pak, baik Pak. Semoga jalannya juga lancar dan kita nggak kena macet.
Nanti langsung drop saya aja, nggak usah ditungguin ya, Pak.
Ditungguin juga nggak apa-apa kok, Bu.
Ini mama sama papa udah tahu belum ya? Aku telepon papa deh.
Oh iya, handphone papa kan rusak. Telepon mama deh.
The subscriber.
Pak, tolong cepetan ya.
nenek mau pulih mama ya
Selamat siang Felis, kamu apa kabar?
Baik.
It's been a while. Baik, baik, baik.
Seneng banget.
Lihat Bu Rosa ke sini.
By the way, Andinnya ada, kita mau kasih surprise buat Andin.
Iya Tante, kita mau kasih kejutan buat Mama.
Maaf Bu, kok Ibu nggak konfirmasi sebelumnya ya kalau mau datang ke kantor?
Ya kalau saya ngasih tau namanya bukan surprise dong, Felis.
Iya sih, Bu, tapi maaf, Bu Andinnya lagi nggak di tempat.
Jangan sedih gitu dong sayang. Nanti kan Mama Andin kembali lagi ke kantor.
Ya udah gak apa-apa, kita mau tunggu.
Mau nunggu di sini.
Tunggu aja ya. Boleh kita menunggu?
Boleh dong, Bu.
Tunggu di ruangan Aldebaran.
Iya Bu, boleh dong.
Sebenarnya sih kita juga udah rekomendasiin ruangan lain untuk Bu Andin.
Tapi katanya Bu Andin mau menempati ruangan Pak Aldebaran.
Katanya sih ya supaya tetap bisa merasakan spiritnya Pak Aldebaran untuk kantor.
Ya udah mari Bu, biar saya antar.
Yuk, kita tunggu.
Kamu udah SD sekarang ya?
Ini coba dilanjutin dulu biar saya tahu secara keseluruhannya seperti apa.
Bapak tidak memberikan tanggapan dulu?
Nanti nanti dilanjutin aja dulu coba.
Oke baik, silahkan Pak, lanjutkan dengan divisi Bapak.
Jadi begini semuanya. Allah. Sebentar ya, Pak, saya panggilkan OP untuk
Coba desain yang awal bisa digambarin dulu seperti apa.
Kejelasannya biar saya tahu.
Ini mau dibangun seperti apa?
Aduh, Allah. Pak, nggak usah Pak, biar saya aja yang bersihin Pak. Iya.
Sebentar, Pak, saya ambilkan P3K dulu.
Nggak usah, kita meetingnya di hold dulu ya.
saya keluar bentar
Mana ya Papa? Ya ampun, sayang. Sayang, sayang, sabar, sayang. Pak. Sayang.
Cai, cai, cai. Oh, cai.
Pak, ini tadi.
Tadi makan sama saya.
Terus kayaknya sedikit tersedak gitu, Pak.
Udah saya kasih minum sih, cuman masih nangis terus.
Ya ampun, maafin tante.
Mana ya Papa? Ya ampun, sayang. Sayang, sayang, sabar, sayang. Oh, sayang, sayang, sayang. Oh, sayang, sayang.
ya ampun ampun
kayaknya siap betul

Sayang, bisa nggak? Batukin, batukin, batukin, sayang. Ayo, batukin.
Bu Andin beneran gak mau saya tungguin?
Gak usah, terima kasih.
Nanti supir saya juga ke sini kok.
Sayang, coba sayang kamu batukin dulu.
Keluarin saya muntahin bisa nggak?
Biar ntar nggak sesek napasnya. Iya.
Kenapa ya dia nangis?
Saya tunggu sini ya, Pak.
Sabar ya. Papa balik, Papa.
tentang apa harus dimana
Ya ampun, maaf ya sayang. Tante nggak tahu harus gimana.
Andin, ada apa kemari?
Saya mau bicara sebentar.
Boleh, boleh, tapi.
Bisa nanti aja nggak? Soalnya.
Bisa-bisa berdiri.
Saya harus ke rumah sakit soalnya. Aduh.
Keisha ke rumah sakit kenapa Keisha?
Nino bisa nggak? Kamu bisa berdiri nggak?
Boleh bantu di papa sebentar?
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Makasih, makasih.
Ini Mbak tadi makan sama aku.
Terus kayak kesedek.
Ini mau dibawa ke rumah sakit sama Pak Nino.
Tolong bawa Keisha ke rumah sakit.
Kamu udah bisa nyetir kan?
Nanti biar aku nyusul.

Ya udah, yaudah, ayo, kita ke rumah sakit ya. Ya, tolong, tolong, tolong.
Keisha kesedak, jadi kita langsung mau bawa ke rumah sakit.
Ya Allah, kenapa bisa begini?
Nino kakinya terkilir jadi nggak bisa bawa mobil.
Dia langsung kasih kunci mobil ke aku. Jadi kita langsung ke rumah sakit aja gimana?
Ya udah, Papa yang bawa aja.
Bener papa nggak kenapa-napa?
Enggak apa. Biar papa bawa, biar papa bisa lebih cepat sampai sana ya.
Yaudah sini sama tante ya sayangnya. Sama tante.
Sama aku.
Yaudah, kalian pegangan ya. Soalnya mau buru-buru.
Keisha nggak boleh dibiarin sendiri.
ada misalnya saya bantu pak
Ini kaki saya terkilir.
Siapin mobil kantor taruh di lobi.
Saya mau ke rumah sakit.
Saya carikan supir kantor.
Sekalian panggil satpam buat bantu Bapak.
Apa ada yang retak ya?
Mbak Andin berhasil nggak ya?
Aduh, gue khawatir banget nih kalau dia gagal cegah Nino buat tes DNA.
Bu, permisi, Bu.
Jangan bilang kamu mau minta izin lagi untuk telepon.
Iya Bu, saya mau izin buat nelfon lagi boleh nggak?
Soalnya anak saya lagi sakit di rumah.
Dia minta saya buat pulang terus, saya khawatir.
ibu pasti punya anak juga kan
ibu pasti punya anak juga kan
Ibu pasti punya anak juga kan?
Ibu pasti tahu gimana rasanya kalau di posisi saya sekarang.
Tapi saya tidak bisa memutuskan Elsa.
Akan saya tanyakan dulu hal ini pada kepala lapas.
Kamu tunggu di sini.
Makasih banyak ya, Bu ya.
Kita udah sampai, kita tunggu mama di sini.
Pengen jalan-jalan nanti Oma temenin ya.
Sambil nunggu mama, oke?
Gak usah, Oma, aku di sini aja.
Oh gitu, mau di sini aja.
Udah, tunggu ya.
Sudah lama sejak aku terakhir kali mengunjungi ruangan ini.
Bagaimana ruangan ini.
dulu ditempati mas hartawan
Ditempati Mas Hartawan.
Kemudian berarti.
Ke Al.
Dan sekarang Andi.
Andin.
Akan selalu ada orang-orang hebat yang duduk di sini.
Hey Al.
Jadi saat aku sedih.
Aku selaluin doain papa.
Pinter amat sih.
Siapa yang ngajarin sih saya?
Siapa yang ngajarin pinter banget.
Cucu oma. Iya, kamu benar.
Kalau kita kangen sama seseorang.
Rena semakin pintar.
Semakin pintar dia.
Segeralah pulang, Al.